Beralih ke mancanegara, ibu kota Arab Saudi Riyadh yang jarang mengalami curah hujan tinggi dilanda banjir.
Bencana alam ini menyebabkan kekacauan lalu lintas di perkotaan.
Sehingga Departemen Pendidikan menyatakan semua sekolah akan ditutup.
Hujan deras disusul badai besar mengakibatkan banjir di jalanan kota Riyadh pada 13 April.
Banyaknya kendaraan yang rusak menyebabkan kemacetan panjang.
Saat ini layanan darurat menyarankan warga untuk tinggal di rumah.
Hingga saat ini tidak ada laporan tentang korban jiwa dan kerusakan yang disebabkan oleh banjir.